Sidang paripurna DPR mengesahkan rancangan anggaran DPR tahun 2019 yang naik 2 triliun rupiah.
Pengeluaran DPR paling banyak untuk pembangunan gedung baru dan renovasi rumah dinas anggota dewan.
Pada sidang paripurna hari ini, Badan Urusan Rumah Tangga DPR melaporkan rancangan anggaran DPR tahun 2019 sebesar 7,7 triliun rupiah.
Nilai anggaran ini naik sekitar 2 triliun rupiah dibandingkan tahun 2018 sebesar 5,7 triliun rupiah.
Ketua BWRT Anton Sihombing menjelaskan kenaikan anggaran dialokasikan paling banyak untuk renovasi pembangunan alun-alun DPR serta gedung baru.
Selain itu ada lokasi anggaran untuk pembangunan rumah dinas bagi anggota dewan periode mendatang.